Call sign itu juga menjadi doa.
Terbukti tidak lama lagi insya Allah Pak Prabowo akan dilantik menjadi Presiden Republik Indonesia yang ke-8.
Para senior, para pemimpin, para pengurus DPP, anggota fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Dan seluruh kader Partai Demokrat yang saya cintai dan saya banggakan.
Alhamdulillah, di bulan suci Ramadan yang mulia ini, kita bisa kembali bersilaturahim dalam keadaan sehat walafiat.
Dengan kerendahan hati, atas nama keluarga besar Partai Demokrat, kami menghaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada Presiden terpilih Bapak Prabowo Subianto atas waktu dan perkenannya memenuhi undangan kami.
Terima kasih juga kepada Bapak SBY, Super.
Mentor kita, panutan kita atas restu dan arahannya sehingga acara ini bisa terlaksana dengan baik.
Pasca penetapan Bapak Prabowo sebagai Presiden terpilih tahun 2024-2029 oleh KPU pada tanggal 20 Maret minggu lalu.
Banyak kader Demokrat yang ingin sekali bertemu Bapak untuk mengucapkan selamat secara langsung.
Ada haru dan bangga yang luar biasa.
Untuk itu saya matur kepada Bapak SBY.
Beliau tentu menyambut baik.
Dan meminta saya untuk segera mengatur dan mengundang Bapak dalam acara ini.
Bersama Bapak telah hadir sekitar
Sebenarnya kalau bukan karena keterbatasan ruangan, masih banyak lagi yang ingin bertemu.
Tapi insya Allah para kader yang hadir sore hari ini mewakili semua unsur yang ada di Partai Demokrat.
Meskipun jalan yang kita tempuh tidak mudah, terjal, dan sangat berliku.
Tetapi alhamdulillah jalan yang kita pilih ini tidak salah.
Misi besar Partai Demokrat, yaitu kembali ke pemerintah nasional, telah tercapai seiring dengan kemenangan satu putaran pasangan Prabowo Gibran.
sebagai mana yang kita lakukan
Sebagaimana yang telah kami laporkan kepada Pak Prabowo pada pertemuan kita sebelumnya.
Meski Partai Demokrat mengalami kenaikan suara secara nasional, tetapi kami kehilangan sejumlah kursi di DPR RI.
Salah satu faktor utama yang paling signifikan yang menjadi penyebab hilangnya kursi kami adalah maraknya vote buying.
Atau politik uang di luar nalar kita semua.
Ketika mendengar respons dari Pak Prabowo secara langsung.
Bahwa Bapak juga memiliki concern yang sama.
Bahkan Pak Prabowo bertekad untuk secara serius melakukan perbaikan sistem pemilu kita ke depan.
Namun kami Partai Demokrat tetap semangat dan tetap optimis.
We may lose the battle, but
Keringat perjuangan kami tidak sia-sia.
Kemenangan besar Pak Prabowo sebagai presiden.
Juga merupakan kemenangan besar bagi Partai Demokrat.
For a very well-deserved victory.
Sebagai mantan prajurit, misi adalah segala-galanya.
Mengapa upaya Partai Demokrat untuk bisa kembali ke pemerintahan menjadi misi utama kami?
Pertama, selama 10 tahun dari 2004 hingga 2014, Partai Demokrat berada di pemerintahan.
Pembangunan dan program-program.
Rakyat di era pemerintahan Presiden SBY yang dirasakan manfaatnya oleh rakyat Indonesia.
Bahkan, sejumlah program itu dilanjutkan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan yang kedua, selama 9 tahun 4 bulan terakhir ini.
Partai Demokrat berada di luar pemerintahan.
Tentu ini telah membatasi ruang gerak, sumber daya, dan kontribusi nyata Partai Demokrat untuk memperjuangkan harapan rakyat Indonesia.
Praktis, perjuangan kami terbatas hanya di parlemen dan pemerintahan.
Alhamdulillah, kemenangan Pak Prabowo telah memberikan kepastian posisi Partai Demokrat untuk kembali ke pemerintahan nasional.
Pada kesempatan yang baik ini, saya juga perlu menyampaikan kepada seluruh kader Partai Demokrat.
Prabowo, sesungguhnya memenangkan Bapak dalam Pilpres 2024 bukan hanya untuk menunaikan misi kembali ke pemerintah nasional, tetapi
Tapi juga untuk memenuhi dan menunaikan janji dan komitmen kami kepada Bapak. Kami telah berjanji untuk berjuang sekuat
Tenaga memenangkan Bapak dalam satu putaran. Bahkan Pak SBY juga telah berjanji.
Untuk turun gunung. Video singkat tadi mewakili sebagian kecil dari perjuangan Partai Demokrat.
Bersama Pak Prabowo di lapangan. Alhamdulillah atas ridho Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala, janji itu, komitmen itu telah kami penuhi dan tunaikan. Ke depan kami bertekad.
Kami akan fokus untuk membantu menunaikan janji-janji kampanye Pak Prabowo.
Teman-teman Partai Demokrat atas segala support dan perjuangannya selama ini.
Pak Prabowo, selanjutnya izinkan saya mengundang sahabat.
Seseorang yang sangat menginginkan Bapak sukses.
Bukan hanya sukses menjadi presiden.
Menjadi presiden yang sukses.
Hadirin sekalian, mari kita sambut.
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.